Saat ini saya dalam perjalanan dari Merak, Banten menuju ke Jakarta.
Saya bisa ceritakan sedikit mengenai penyekatan yang dilakukan Polda Banten.
Bekerja sama dengan Satpol PP dan juga Dinas Perhubungan di sepanjang jalan yang saya lewatin.
Yang pertama, jika dari arah Merak, Banten menuju ke Jakarta.
Yang pertama dilakukan penyekatan adalah di gerbang tol Merak.
Jadi di sana ada petugas yang berjaga.
Dan petugas ini memeriksa mobil-mobil yang terindikasi sebagai pemudik.
Dengan ciri-ciri plat nomor ini berasal dari Sumatera.
Ketika sudah mobil diberhentikan, petugas akan mengecek kelengkapan surat-suratnya.
Seperti surat perjalanan dinas keluar kota.
Jika para pengendara ini tidak bisa menunjukkan surat-surat perjalanan dinas.
Mereka langsung diputarbalikan oleh petugas.
Nah, ketika pengendara memiliki
Surat perjalanan dinas keluar kota.
Petugas akan meminta surat bebas COVID-19 atau negatif COVID-19.
Jika mereka bisa menunjukkan.
Pengendara bisa langsung melanjutkan perjalanan menuju ke Jakarta.
Begitupun sebaliknya, dari arah Jakarta menuju ke Merak, Banten.
Ini juga diperiksa di gerbang tol Merak.
Nah, selanjutnya penyekatan yang kedua ada di gerbang tol Cikupa.
Penyekatan sudah tidak terjadi terlalu banyak.
Karena memang kendaraan yang lewat saat ini masih banyak kendaraan logistik saja.
Karena pemudik yang terindikasikan sebagai pemudik maksudnya.
Ini sudah nekat mudik sebelum tanggal 6 Mei 2020.
Di mana seperti surat edaran Satgas COVID-19 nomor 13.
Dilarang mudik tanggal 6 hingga tanggal 17 Mei 2020.
Akhirnya masyarakat memilih mudik sebelum tanggal 6 Mei 2022.
Jadi untuk saat ini 6 Mei 2020.
Kendaraan yang lewat dari Jawa ke Merak.
Ini lebih banyak kendaraan logistik saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.